Saya lahirkan di dalam penjara.
Fitri Natasha dalam acara yang paling ditunggu-tunggu, Suara Hati Ibu. Fitri, kamu kenapa gak mau angkat telepon Mama?
Kita masih akan terus mendengarkan curhat dan kisah penuh haru biru.
Yang menggugah perasaan di Suara Hati Ibu di gelombang 89,5 FM Jakarta.
Nah, bagi yang baru bergabung, saya infokan kembali ya.
Jadi, radio kesayangan Anda, Damai FM, meluncurkan acara ini.
Untuk berbagi cerita dan berbagi rasa.
Agar kesedihan kalian gak dipendem sendiri. Dan percaya sama saya.
Kalau kita sudah bercerita.
Beban pikiran kita akan jauh, jauh, jauh lebih ringan.
Dan kita akan jauh lebih pede untuk melangkah ke depan dalam kehidupan.
Dan ada bonusnya juga.
Jadi, cerita terbaik yang terpilih di tahun ini akan difilmkan.
kisah penuh haru
Halo, dengan Fitri dari Suara Hati Ibu.
Dengan siapa ini?
Halo Mbak Fitri.
Ini dengan Dewi, Mbak.
Mbak Dewi, lagi di mana ini?
Lagi di rumah, Mbak.
Ini ya saya mau cerita.
Soalnya udah 10 tahun ini saya nggak pernah ketemu lagi.
Ya ampun, 10 tahun.
Kok lama banget?
Pasti sedih banget dong rasanya.
Ibu kan kalau nggak ketemu sama anak sehari aja rasanya gimana gitu.
Apalagi 10 tahun.
Kira-kira umur anaknya berapa sekarang?
Tahun, Mbak Fitri.
Tapi kok bisa 10 tahun gak ketemu sama anak?
Boleh dong ceritain ke kita.
Saya yakin banget semua pendengar pasti penasaran banget pengen tahu ceritanya.
Jadi begini ceritanya, Mbak.
Saya masuk di dalam penjara.
Saya dituduh membunuh suami saya sendiri, Mbak.
Aku kerja di luar, kamu main sama lelaki lain.
Aku gak pernah ngelakuin hal itu, Mas.
Kamu jangan bohong.
Mas, aku berani sumpah aku gak pernah ngelakuin hal itu.
Wa inna ilaihi.
Raja.
Dulu.
Saya lahirkan di dalam penjara.
Dalam penjara, Mbak.
Ini namanya dibedong.
Aduh, ganteng banget sih sayang.
Ya ampun, kalau udah gede mau jadi artis ya.
Jangan jadi artis ya, Dek ya.
Jadi dokter aja.
Ih, gak mau sekolah dokter mahal.
Dewi, anaknya udah dikasih nama belum?
Laper ya sayang ya?
Namanya hidup di penjara, makan aja antri.
Nasinya keras, Nak.
Ya udah kamu bikin susu aja ya.
Nanti lain kali pesen bubur ya.
Dikira ini rumah.
Bisa pesen seenaknya.
Makanya di penjara tuh jangan bawa-bawa anak.
Udah cuekin aja.
Udah kamu bikin susu aja.
Jangan peduliin mereka.
Bentar ya, sayang.
Mbak minta air panasnya ya.
Kalau kita banteng ini. Jangan begitu dong. Mbak!
Gak sopan banget sih mainin.
Botol minum anak saya. Lo berani ngelawan gua?
siapa yang mulai
Stop, stop, stop, stop. Siapa yang mulai?
Dia, Bu. Dia, Bu.
Dia yang udah ngerusakin minumannya Nino, Bu.
Benar, Bu. Kamu berdua saya hukum.
Wulan, bawa dia.
Kalian ini biang keributan di penjara.
Hamil di penjara, lahiran di penjara.
Cup, cup, cup, cup, sayang. Jangan nangis terus ya.
Mona dia tuh gak mau susu dot.
Dia pengen ASI, Mona.
Terus gimana dong tuh?
Nino mau menyusu pada ibunya.
Eh, kamu tahu kan?
Ibunya itu sedang mendapat hukuman di penjara.
Sudah dikasih dot juga, tapi nggak diam.
Yang ngerusakin dotnya dia juga, Bu.
Susukan sampai berdiri.